Maaf, saya mau angkat telepon dulu sebentar.
Anda terima tawaran saya?
Tanya semuanya sama Iqbal.
Sekarang lo mau ketemu sama Iqbal di mana?
Dia kan buron.
Siapa ya?
Jangan-jangan Iqbal ini sembunyi di rumah Om Irfan.
Karena waktu itu pas saya ke rumah Om Irfan.
Waktu saya kejar, dia tiba-tiba nggak ada, Pak.
Ya mungkin aja ada di sana sih.
Om Irfan ini kan sedang dalam pengawasan kepolisian.
Kalaupun memang benar Iqbal ada di rumah Om Irfan.
Saya yakin Om Irfan pasti itu sudah suruh Iqbal buat pergi dari sana.
Ya, gue setuju sama lo.
Om Irfan gak mungkin sebodoh itu.
Terus gimana caranya kita buat nemuin Iqbal?
Polisi aja sampai sekarang belum nemuin Iqbal kan?
Kayaknya untuk kali ini harapan kita ada di Henry.
Henry ini sepupunya Iqbal.
Dia ditangkap waktu penculikan Bu Andin.
Jadi kemarin saya temuin Henry.
Dan saya janjikan untuk cari pengacara yang bagus untuk dia.
Asal dia bisa kasih informasi tentang Iqbal.
Saya pernah temuin dia di penjara.
Bahan yang tadi Ibu bilang sudah dibeli.
Terima kasih ya, Bu, ya.
Bu, ini ramuan ini sangat bagus sekali.
Buat menghangatkan tubuh.
Ibu juga boleh coba kalau mau.
Ini ramuan sangat berkhasiat.
Ini sudah hampir jadi.
Saya ambil gelas.
Ella, Ella.
Ini ramuan herbalnya.
Kamu minum.
Perlahan-lahan.
Semoga lekas pulih ya.
Terima kasih banyak ya, Bu.
terima kasih banyak ya ibu
Cepet sembuh ya.
dalam ruang orangbound iu
Ya.
ku remain banyak cheval
saat yang lurus
Pilihan lain. Pak. Pak.

saya mau pinjam telepon
maaf saya mau ketelpon dulu sebentar
Anda terima tawaran saya?
Gua tunggu kedatangan lo di sini.
Waktunya benar-benar pas.
Saya bisa sekalian minta keterangan dari Henry.
Soal keberadaan Iqbal.
Anda ada kunjungan.
Tadi yang telepon Henry.
Dan dia setuju dengan tawaran saya, Pak.
Dan sekarang saya harus pergi.
Ya, baik, Pak.
Yaudah kalau gitu gue ikut sama lo.
Cepat temuin ya.
Om Irfan sudah melakukan tindakan apa itu sama Henry nanti.
Saya cuma takut itu, ya.
Aman, ntar gue kabarin.
List pengacara.
Kamu telpon semuanya.
Hmm, oke baik, Pak.
Kalau gitu saya permisi, Pak.